Selasa siang ratusan orang rela berdesak-desakan di kantor Kelurahan Baru Pangkalan Bun, Kalimantan Tengah.
Untuk mendapatkan minyak goreng curah dengan harga Rp11.500 per liter.
Dalam operasi pasar murah ini, setiap warga hanya mendapat jatah 5 liter minyak goreng curah.
Warga pun harus membawa kartu keluarga saat membeli.
Operasi pasar murah ini diakui warga cukup membantu menjelang Ramadan.
Pasalnya harga minyak goreng kemasan di pasaran mencapai Rp48 hingga Rp50.000 per 2 liter.
Tingginya antusiasme warga membuat 3.000 liter minyak goreng yang disediakan panitia.
Ludes terjual hanya dalam 3 jam.
Sementara di Kabupaten Tuban, Jawa Timur, ratusan pedagang memenuhi halaman pasar baru.
Untuk mendapatkan minyak goreng murah.
Mereka rela mengantri berjam-jam sejak sore hingga tengah malam.
Membludaknya peminat minyak goreng memaksa panitia mengurangi jatah.
Yang awalnya 25 liter menjadi 20 liter per orang.
Meski harus bersusah payah, para pedagang mengaku senang bisa mendapat minyak goreng.
Sebab kelangkaan yang terjadi selama ini sangat mengancam kelangsungan usaha.
Mereka. Antri minyak, Pak. Minyak ya? Iya. Terus ini antri berapa lama ini, Bu? Udah tadi habis maghrib tadi, Pak. Terus ini harganya berapa, Bu, per liter ini?
Ini persyaratannya apa, Pak, untuk dapat ini?
Ini masih ngantri gitu ya?
Ini nanti dapat jatah berapa informasinya, Pak?
Tadi siang jam 25 liter, sekarang 20.
Minyak goreng curah dengan harga Rp14.500 per liter ini didatangkan oleh pengelola Pasar Baru Tuban.
Namun minyak goreng tidak dijual untuk umum.
Melainkan khusus bagi pedagang kecil di area pasar.
Syaratnya pembeli harus menyetorkan.
Total 6.000 liter minyak goreng yang disediakan pun ludes terjual.
Tim Liputan CNN Indonesia.